Lagi, setelah kalian keluar dari kelas ini.
Kita semua berkumpul di halaman pesantren.
Ya. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalam.
makanya kita denger
Aku
ya.
ayo cepetan kita cek
cepet keluar sekarang
kami tidak takut
kita tak takut
Waalaikumsalam. Salam.
Lukman tadi habis ke toilet. Habis.
Lukman kebelet. Itu mana namanya?
Sungguh kebelet.
Ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong nih.
Kamar sih? Kita itu dengar suara Mister.
Yang menyeramkan. Serem tenang.
Keluar sekarang.
Kita gak takut.
Aku tahu, pasti nih kelincinya.
Gara-gara kamu.
Jadi kabur kan?
Kejar.
Indra.
Siapa sih?
Malu-malu sih.
Pada berisik aja.
mereka itu begitu
Dong, itu bulunya, itu.
itu bukan kesiaan tv
Segini banyaknya orang gak ada yang nolongin saya apa? Tolong.
Lepas. Ini gimana sih? Awas, awas, awas. Pak, gigit aja, gigit, gigit. Bukain. Astagfirullah.
Apaan sih?
ini gimana sih
Saya ini orang bukan lele.
Ini ya Allah ya Robi.
Ini kenapa bisa begini sih?
Ini enggak santri-santrinya.
Semuanya nggak ada yang benar.
Kalian semua nih.
Aduh.
Dan yang lainnya.
Para santri semua akan dapat.
Hukuman dari saya.
Pak Narji, Pak Narji sabar.
Allah itu bersama dengan orang-orang yang sabar.
Untuk urusan anak-anak, hukum-hukum anak-anak.
Biar urusan saya aja ya.
Lebih baik sekarang Pak Narji masuk ke kamar.
Ingat Bapak Narji, orang sabar giginya panjang.
Aduh, kalau ngomong suka pas.
Alhamdulillah, terima kasih atas maafnya.
Lain kali kayak begitu semuanya.
Kalian saya jadi seumur hidup.
Segede apa tuh jaring?
Dulu.
Ya, selamat istirahat, Pak Haji.
Selamat malam, Bobo. Iya.
Kok nggak ada yang ngasih tahu kamar saya yang mana?
Anak-anak, kenapa kalian bisa
Ngejaring Pak Narji kayak begitu.
Jadi begini, Ustadz.
Tadi sih kita lagi bobo. Eh, tiba-tiba.
Ada suara-suara misterius.
Suara misterius. Suara.
Menyeramkan. Kan anak kecil itu.
Kepo, Ustadz, makanya kita keluar.
Pas kita keluar tiba-tiba papasan lah.
Sama Indra sama Lukman. Kita cari.
Ada di sebuah pohon, suara-suaranya.
Itu asalnya dari pohon itu.
Habis itu kita duga itu.
Penculik, maling, atau
Atau yang mencurigakan lah pokoknya.
Pas kita buka.
Tiba-tiba isinya kelinci.
Kelincinya kabur. Makanya.
Nyampe sini, mejanya masuk. Eh, tiba-tiba.
Ada Pak Narji di sini. Ya udah kita giniin.
Eh, nggak tahu kita salah nangkep.
Makanya lihat dulu, kalau kagak kelihatan.
Pakai kekeran, kagak kelihatan juga.
Pakai lup kaca pembesar.
Itu kan serba jeli dalam melihat.
Sesuatu emang kalian nggak bisa bedain mana kelinci.
Gimana Pak Narji? Kelincinya putih.
Pak Narji pakai baju putih. Tuh, pas banget.
betul bikinnya sama gini
Nggak boleh, nggak boleh gitu. Tapi kalau dipikir-pikir.
Ya saya sulit bedain mana kelinci mana Pak Narji.
Pasti yang ketangkep Pak Narji kayaknya.
Ya emang gitu kondisinya.
Yaudah, mending sekarang kalian balik ke kamar masing-masing.
Jaring ini jaring siapa?
Jaring siapa tuh? Ah.
Jaring trio bemo.
Bawa aja, bawa gudang, bawa gudang.
Sekian pelajaran hari ini ya.
Dan jangan lupa tugasnya dikerjakan.
Lalu dikumpulkan minggu depan.
Dan satu lagi.
Setelah kalian keluar dari kelas ini.
Kita semua berkumpul di halaman pesantren.
Ini.
Baca tuh.
Peraturan pesantren terbaru.
Terupdate, terkini, ternew, terhangat.
Terwah dan tersuper.
Bacanya apa tuh?
Satu, dua, tiga.
Kejar-kejaran sama santri.
Antara pengajar.
Dan santri.
Nggak boleh telat makan.
Gak boleh telat masuk.
Pelajaran.
Gak boleh telat sholat.
Gak boleh telat-telat.
Ini pasti semua peraturannya buat Butet.
Gak sih kalau kayak gini terus, masa banyak banget peraturannya?
Nggak asik kenapa?
Masa banyak banget peraturannya?
Inilah, itulah, jadi nggak bebas banget.
Nanti kalau ketahuan Pak Narji.
Bisa dihukum loh.
Aduh, aduh, aduh.
Hah? Masa si Haikal nggak setia kawan sih, sob?
Si Haikal pengen laporin kita.
Sobri, siapa juga yang ngelaporin ke Pak Narji?
Terus siapa dong? Iya.